Bunyi suara laduman menjadi penanda waktu buka puasa.
Di kawasan Jantur dan beberapa desa lainnya.
Di Kecamatan Muara Muntai, Kabupaten Kutai Kartanegara.
Moncong Laduman yang berada di depan Masjid Jamiatut Taqwa ini.
Menghasilkan suara menggelegar hingga jarak 3 km.
Membunyikan laluman yang terbuat dari batang pohon mangga air ini.
Merupakan tradisi warga setempat sejak tahun 50-an.
Pemukiman warga yang terpisah-pisah di atas air ini diduga menjadi awal dibuatnya laduman.
Agar masyarakat bisa buka puasa secara serempak.
Proses pembuatan laluman atau meriam besar ini memakan waktu yang cukup lama.
Pohon mangga air yang didapat kemudian dibelah terlebih dahulu.
Lalu bagian dalam pohon dipahat sampai membentuk lingkaran.
Setelah itu batang pohon yang terbelah disatukan kembali dan diikat dengan drum yang terbuat dari besi.
Pada penghujung Ramadan, tepatnya pada malam takbiran.
Laduman akan berbunyi untuk terakhir kali.
Itulah tanda perpisahan dengan bulan suci Ramadan.
Sekaligus sambutan untuk hari kemenangan.
Suryatman, Samarinda, Kalimantan Timur.